Presiden Amerika Serikat Donald Trump dan pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
Akhirnya bertemu di Singapura pada pagi hari ini.
Presiden Donald Trump dan pemimpin Korea Utara tersebut bertemu di Hotel Capella Singapura.
Pertemuan secara empat mata dan hanya didampingi penerjemah kedua negara.
Pertemuan akan membahas program denuklirisasi yang dimiliki Korea Utara.
Selain itu, Korea Utara juga ingin mengajukan pencabutan sanksi ekonomi yang dijatuhkan oleh ke Amerika Serikat.
Pertemuan kali ini menjadi titik awal bertemunya kedua negara.
Amerika Serikat dan Korea Utara memang dikenal sebagai negara yang memiliki perbedaan kontras.
Yang diwarnai dengan ketegangan dan juga sanksi.
Negeri adidaya itu pun sudah menjalin hubungan resmi dengan Korea saat bersatu sebelum Perang Dunia Kedua.
Sebelum Korea terbelah menjadi dua, Amerika Serikat telah menjalin hubungan resmi di bawah dinasti Joseon pada tahun 1800.
Hubungan Amerika dan Korea mengalami hambatan saat Korea dijajah Jepang hingga akhir Perang Dunia Kedua.
Kemudian Amerika mulai mendukung Korea Selatan setelah adanya pemisahan Korea di garis paralel ke-38.
Di mana wilayah Korea Utara didukung oleh Soviet.
Hingga akhirnya, Amerika pun terlibat dalam melancarkan serangan ke Korea Utara pada Perang Korea yang ditandai dengan gencatan senjata pada tahun 19.
Pada tahun 1985, Korea Utara menyepakati Perjanjian Non-Proliferasi atau NPT yang turut disambut baik oleh Amerika Serikat.
Pada tahun 1994, Amerika Serikat dan Korea Utara mencapai
Kesepakatan penghentian program nuklir.
Dalam kesepakatan yang turut ditandatangani mantan Presiden Amerika Serikat Jimmy Carter.
Korea Utara harus berkomitmen untuk membekukan dan membongkar program nuklir militernya.
Sebagai imbalannya, negara sosialis itu mendapat bantuan internasional dalam pembangunan reaktor nuklir pembangkit listrik sipil pertamanya.
Menteri Luar Negeri saat itu Madeleine Albright bahkan melakukan kunjungan resmi ke Korea Utara.
Dan bertemu dengan pemimpinnya Kim Jong-il pada tahun 2000.
Namun, hubungan Korea Utara dan Amerika Serikat terkait nuklir semakin memanas setelah pemerintahan George Bush menuduh Pyongyang mengembangkan program senjata nuklirnya.
Korea Utara keluar dari NPT dan akhirnya mengakui memiliki senjata nuklir pada 2013.
Untuk pertama kalinya, mereka melakukan uji coba nuklir pada 2006.
Hal itu pun turut dikecam oleh Amerika Serikat dan komunitas internasional.
sejak saat itu dewan keamanan perancis
mencari nuklir untuk mencari nuklir
PBB dan Amerika Serikat menjatuhkan sanksi ekonomi ke Korea Utara.
Termasuk uji coba rudal balistik pada 2017 lalu.
Selain isu uji coba nuklir, Amerika Serikat turut menjatuhkan sanksi ekonomi ke Korea Utara.
Setelah dituduh terlibat dalam serangan siber massal ke Sony Pictures Entertainment pada 2015 silam.
Amerika Serikat turut mengecam Korea Utara atas perlakuan terhadap beberapa warganya yang ditahan.
Hubungan kedua negara juga tegang terkait penahanan warga Amerika Serikat.
Di Korea Utara.
Salah satunya mahasiswa Amerika Serikat Otto Warmbier yang ditahan pada 2016.
Dan kemudian meninggal setelah dikirim pulang pada tahun 2017.
Meski memiliki perbedaan yang kontras, kedua negara itu terus menegaskan tekadnya.
Untuk menciptakan kedamaian bagi Semenanjung Korea dan seluruh dunia.